Beralih ke informasi lainnya, Sandiaga Uno meninggalkan Jakarta untuk berlaga di pemilihan presiden 2019 mendampingi Prabowo Subianto.
Dan kini kursi DKI 2 menjadi rebutan antara Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Majunya Sandiaga Uno sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto membuat kursi DKI 2 yang sebelumnya ia duduki menjadi kosong.
Posisi kosong ini menjadi rebutan Gerindra dan PKS yang menjadi partai pengusung Anies Sandi dalam pemilihan gubernur tahun lalu.
Rebutan kursi wakil gubernur DKI Jakarta antara dua partai pengusung ini terus bergulir dan berjalan sengit.
Sejauh ini, PKS berkukuh jika kursi DKI 2 merupakan jatah PKS.
Alasannya, PKS sudah merelakan posisi cawapres untuk Sandiaga.
Presiden PKS Sohibul Iman mengklaim Prabowo Subianto juga mempersilahkan PKS.
Di kursi DKI 2.
Nah, dalam hal ini karena kemarin ya ketika pengusungan pertama ini boleh dikatakan hanya Gerindra yang mendapatkan kursi, yaitu Wagub.
PKS kan tidak mendapatkan, karena Pak Anies sampai hari ini dia tetap sebagai orang independen.
Nah, Pak Prabowo atas kebijakannya, beliau mempersilahkan kali ini untuk menjadi wagub adalah PKS.
Sebelumnya, pasca pengumuman Sandiaga sebagai cawapres Prabowo, Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf
Telah menyatakan jika kursi DKI 2 akan diisi oleh kader mereka.
Siapa namanya nantinya akan dicalonkan?
Salah satunya aja?
Salah satunya aja.
Saya nggak tahu lama-lama, sudah diproses ya.
Tapi memang sudah ada deal-dealan ya berarti untuk kursi wapres cawapres ini untuk.
Untuk Wagub ya insya Allah.
Untuk Wagub berarti PKS.
Cawapres ke Gerindra gitu.
Hingga kini, sejumlah nama yang disodorkan oleh PKS sebagai pengganti.
Sandiaga antara lain Mardani Alisera dan Nurman Syahlubis.
Sementara Gerindra juga mengusulkan kadernya Muhammad Taufik untuk kursi DKI 2.
Taufik mengakui telah menandatangani surat kesepakatan ihwal penjatahan Wakil Gubernur DKI.
Antara Gerindra dan PKS.
Namun ia berkeras jika surat tersebut tidak sah.
Ia beralasan penandatanganan tersebut agar tidak ribet.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Juga menyampaikan sudah ada gentleman agreement antara Gerindra dan PKS.
Terkait posisi wakil gubernur DKI yang kosong setelah ditinggal Sandiaga.
Kesepakatan lah, ya. Gentleman agreement.
Jadi semacam gentleman agreement yang kita lakukan pada waktu itu.
Yang saya tahu ya, antara Gerindra dengan PKS.
PKS mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi untuk di Jakarta, kita dukung dari PKS.
Saya kira itu hal yang wajar ya.
Dan tentu saja karena memang politik ya selalu ada dinamikanya.
Nanti saya kira bisa diselesaikan.
Mekanisme pengisian jabatan wakil gubernur yang kosong.
Diatur dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang pemilihan kepala daerah.
Aturannya, partai pengusung mengajukan dua nama calon pengganti wakil gubernur.
Ke Dewan Perwakilan Rakyat Daerah melalui gubernur.
Selanjutnya, kedua nama dipilih dalam rapat.
Paripurna DPRD.
Kita nantikan siapa yang akan menduduki kursi DKI 2 mendampingi Anies Baswedan.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di Gedung Balai Kota DPRD DKI Jakarta.
Selamat siang, Arman.
Arman, sejauh ini apakah sudah pembahasan siapa akhirnya yang bakal menggantikan
Sandiaga Uno untuk duduk sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta?
Baik, selamat siang Alfian.
Dapat kami informasikan bahwa tadi sedang diadakan rapat Badan Anggaran atau Banggar.
Yang tengah menggodok APBDP atau Anggaran Pendapatan Belanja Daerah Perubahan.
Jadi sama sekali dalam rapat tadi tidak dari pimpinan DPRD tidak.
Atau belum sama sekali menyinggung siapa pengganti yang akan dipersiapkan.
Untuk Sandiaga Uno seperti itu.
Tapi pada tadi rapat banggar tersebut mereka lebih fokus pada penggodokan.
anggaran pendapatan belanja daerah perubahan dua ribu delapan belas
Yang memang ada beberapa dana ataupun yang disebut dengan SILPA.
Di mana silpa ini merupakan sisa lebih anggaran pendapatan yang berkenaan dengan tahun sebelumnya seperti itu.
Di mana silpa ini merupakan selisih antara surplus ataupun juga defisit dengan pembiayaan seperti itu. Menurut
Ya, menurut DPRD sendiri Silpa ini seharusnya seimbang begitu antara pembiayaan ataupun juga dengan pengeluaran sehingga.
Tidak ada selisih.
Namun ternyata ada selisih atau sisa dana sekitar 13,1 triliun.
Yang harus dipikirkan oleh DPRD mau dikemanakan atau dialokasikan ke mana.
Sisa anggaran 13,1 triliun ini, Alfian, seperti itu.
Karena memang sejauh ini ada beberapa SKPD dan juga BUMD yang diundang dalam banggar tersebut.
Di mana DPRD masih terus menggorok dan melakukan pengayaan.
Di mana masing-masing BUMD mengusulkan ataupun juga meminta anggaran-anggaran yang cukup fantastis seperti itu.
Seperti misalnya tadi.
Kami memantau ada permintaan anggaran untuk pengerjaan LRT seperti itu dari PT Jakarta Propertindo atau Jakpro.
Di sini mereka mengajukan permintaan anggaran yaitu ada tambahan 2.374.623.000.000 rupiah.
Menurut Ketua atau pimpinan DPRD DKI Jakarta Prasetyo, ini merupakan permintaan yang sangat fantastis.
Sehingga mereka DPRD sendiri masih belum bisa mengabulkan.
Dan masih akan melihat kinerja daripada Jakpro sendiri seperti apa.
Yang dievaluasi daripada pengerjaan LRT fase 2 ini masih dalam pengerjaan seperti itu pun juga.
Ada beberapa pos-pos anggaran yang ternyata dipangkas pada APBD P 2018 tadi begitu.
Di antaranya ada pos-pos anggaran untuk kesehatan yang dipangkas.
Dan juga pos-pos anggaran untuk pengendalian dan juga penanggulangan banjir.
Di mana hal ini sangat ironis mengingat saat ini akan memasuki musim penghujan.
Di mana Jakarta akan sangat rawan.
Begitu terhadap ancaman banjir.
Nah, melihat adanya pengurangan ataupun juga pemangkasan ini,
Masih akan terus dievaluasi oleh pimpinan DPRD DKI Jakarta, Alfian.
Baik, terima kasih Arman Helmi melaporkan langsung dari Balai Kota Jakarta.